Upaya penyelamatan 8 penambang emas di Desa Pancorendang, Kecamatan Ajibarang, Banyumas telah dilakukan hingga hari ke-7.
Operasi penyelamatan belum membuahkan hasil dan korban masih berada di dalam lubang penambangan.
Perwakilan keluarga mengatakan mereka sudah mengikhlaskan ketika mendengar kabar para penambang yang terjebak tidak bisa terangkat.
Intinya udah ridho lah, karena dia nggak bisa apa-apa terkecuali Tuhan Yang Maha Kuasa segala-galanya.
Mungkin dia sudah takdir, ditakdirkannya di situ, titis tulisnya di situ.
Ya, alhamdulillah sudah mengikhlaskan.
Kepala Dusun 2 Pancorendang Karipto mengatakan untuk menandai tragedi ini dipasang prasasti di depan lubang Bogor lokasi penambangan.
Itu sedang bangun prasasti sebagai tanda bahwa di situ telah terjadi warga masyarakat Bogor yang nambang di sini itu ketimbun, kejebak air.
Ya seperti prasasti-prasasti bangunan lah, nama-nama yang kebetulan kejebak air di sumuran lubang tersebut.
Operasi SAR telah resmi ditutup Selasa 1 Agustus pukul 14.30 waktu Indonesia Barat.
Dan ditandai dengan tabur bunga dan pemasangan prasasti.
Di depan area lubang tambang.
Kusworo, Banyumas, Jawa Tengah.